Pemerintah Indonesia telah melarang warganya untuk mudik pada Ramadan tahun ini.
Guna menekan angka penyebaran COVID-19.
Namun sepekan jelang Ramadan, suasana di Terminal Bus Poris Plawad Tangerang, Banten.
Mulai ramai oleh warga yang hendak pulang ke kampung halaman lebih awal pada Kamis siang.
Adapun pemerintah Kota Solo akan melakukan karantina bagi warganya yang nekat mudik tahun ini.
Pemkot nantinya akan menerjunkan armada penjemputan untuk membawa pemudik dari terminal, stasiun, dan bandara ke rumah karantina.
Saya tidak menyarankan untuk mudik, dipastikan akan dikarantina.
Melalui surat edaran nomor 8 tahun 2021, Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi,
Cahyokumolo melarang aparatur sipil negara.
Bepergian keluar daerah atau mudik. Cahyo juga.
Melarang ASN mengambil cuti pada 6 hingga 17 Mei.
Jika tetap nekat, akan ada sanksi, mulai dari teguran hingga penurunan pangkat atau sanksi pemecatan.
Namun ada pengecualian bagi ASN yang melakukan perjalanan dinas penting dengan tetap mengantongi surat tugas.
ASN juga diizinkan keluar kota jika ada keperluan mendesak, tetapi harus mendapat izin tertulis.
Dan bagi ASN yang bepergian keluar daerah, diimbau agar selalu memperhatikan.
Peta zonasi risiko penyebaran COVID-19, peraturan atau kebijakan tentang pembatasan keluar masuk orang,
Yang ditetapkan daerah asal dan tujuan perjalanan.
Dan protokol perjalanan yang ditetapkan Kemenhub dan Satgas COVID-19.
Serta disiplin menjalankan protokol kesehatan.
Untuk mendukung kebijakan larangan mudik, pemerintah melalui Kementerian Perhubungan melarang total operasi semua moda transportasi darat.
Laut, udara, kereta pada 6 hingga 17 Mei mendatang.
Pengendalian transportasi tersebut dilakukan melalui larangan penggunaan atau pengoperasian sarana transportasi.
Untuk semua moda transportasi, yaitu moda darat, laut, udara, dan perkeretaapian.
Dimulai pada tanggal 6 Mei hingga tanggal 17 Mei 2021.
Meski demikian, Kementerian Perhubungan masih membolehkan mobilisasi kendaraan.
Seperti kendaraan dinas.
Pejabat tinggi, TNI dan Polri.
Kendaraan bersifat darurat dan pelayanan publik.
Serta kendaraan pengangkut WNI dari luar negeri.
Seperti pekerja migran, pelajar, dan mahasiswa.
Di sisi lain, pemerintah mengizinkan pergerakan angkutan jalan di wilayah perkotaan dan kabupaten yang berdekatan.
Yang disebut kebijakan aglomerasi.
Seperti Jabodetabek, Bandung Raya, dan Yogyakarta Raya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.